Sementara bencana tanah longsor kembali terjadi di Trenggalek.
Dua buah mobil sempat terjebak akibat tertimpa material longsor.
Sementara di Pamekasan, akibat guyuran hujan deras, tebing setinggi 7 meter runtuh.
Proses pembersihan jalur yang tertimbun material longsor ini dilakukan sejak Selasa pagi.
Sejumlah alat berat dikerahkan untuk mengeruk material lumpur yang menutup seluruh badan jalan.
Saat ini jalur Trenggalek Ponorogo telah berangsur normal.
Namun demikian, kendaraan yang melintas di jalur ini harus ekstra hati-hati karena kondisi jalan cukup licin.
Selain itu, kawasan tersebut juga rawan terjadi longsor susulan.
Sebelumnya, dua mobil milik warga sempat terjebak di kilometer 16 jalur Trenggalek Ponorogo akibat runtuhan tanah longsor.
Beruntung tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini karena seluruh penumpang berhasil dievakuasi.
Sementara di Pamekasan, tebing setinggi 7 meter longsor di jalur provinsi antar kota.
Di Desa Waru Timur, Selasa malam.
Tak hanya membawa material tanah dan bebatuan, longsor juga membuat sejumlah pohon tumbang.
Setelah beberapa jam evakuasi, jalur kembali normal.